Saya tidak menginginkan punya menantu seperti kamu.
Saya ini menantu pilihan Papa loh.
Saya masih punya hak.
Kamu itu menikahi anak saya.
Hanya untuk menginginkan harta saya.
Tidak akan membiarkan kamu.
Pakai tanda tangan Mira segala lagi. Ah.
Gak mungkin dia bisa lepas.
Ini ada mobilnya Pak Rido.
Mungkin ada di dalam, Pak.
Assalamualaikum, Pak Rido.
Ada apa nih rame-rame?
Saya ingin mengucapkan selamat.
Kelahiran bayi Bapak.
Istri saya sudah melahirkan?
Istri kamu sudah melahirkan.
Kamu memang keterlaluan, Rido.
Kamu menyiksa istri kamu.
Dan dia mengalami pendarahan, kamu tidak peduli sama sekali.
Di mana hati nurani kamu?

Saya nikahkan dengan Mira.
Dan asal kamu tahu,
Saya sudah berjanji kepada diri saya.
Seluruh perusahaan ini akan saya berikan kepada kamu.
Dan orang ini semua saksi.
Pak, ini semua salah paham, Pak.
Aku nggak mungkin begitu sama Mira kok, Pak.
Salah paham apa?
Dari tadi aku teleponin juga.
HP kamu nggak aktif.
Ada masalah sedikit.
Masalah apa lagi?
Orang tuanya sudah tahu.
Apa yang telah aku lakukan sama Mira.
bisa bisa lebih maksimal
Mas Ridho? Sudah berapa kali saya katakan. Saya

Kembali hidup normal. Terima kasih, Pak.
Kamu harus menyerahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa.
Kamu yang tabah ya.
Bagaimana keadaan suami saya, dok?
Mohon maaf sebelumnya.
Kami tidak bisa menyelamatkan nyawa pasien, Bu.
Kami mengundang Nak Arman itu.
Karena sudah menolak Nak Arman.

Hingga saya salah memilih suami buat Mira.
Mungkin sudah itu jalannya.
Tapi kedatangan saya ke sini
Saya ingin menyampaikan.
Nazar baik saya selama ini.
Akan menjadi laki-laki yang baik.
Yang setia.
Saya akan melamar Mira menjadi istri saya.
Kalau soal itu.
Saya tidak punya hak, nak.
Yang punya hak adalah Mira.
Sampai jumpa.